Dan setelah putusan Pengadilan Tata Usaha Negara yang mengesahkan pembubaran Hizbut Tahrir Indonesia,
Muncul meme yang menjadi viral di media sosial.
Meme tersebut berisi kutipan penolakan pembubaran HTI dari empat dosen perguruan tinggi negeri di Surabaya.
Pihak kampus telah membentuk tim investigasi untuk mencari fakta kebenaran aksi penolakan tersebut.
Jika terbukti mendukung Ormas HTI, dosen tersebut terancam dicopot dari jabatannya dan dipecat.
Putusan Pengadilan Tata Usaha Negara secara resmi mengesahkan pembubaran Hizbut Tahrir Indonesia.
Atas putusan PT UN tersebut, muncul meme berisi kutipan penolakan pembubaran HTI.
Dari empat dosen perguruan tinggi negeri di Surabaya yang viral di media sosial.
Dari keempat dosen tersebut, tiga orang dari Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Dan seorang dosen dari Universitas Airlangga.
Dosen ITS, yaitu Profesor Daniel M. Rosid, Guru Besar Teknologi Kelautan ITS.
Andi Rahmadiansyah, Kepala Laboratorium Teknik Fisika ITS,
Dan Lukman Nurohim, Kaprodi Pasca Sarjana Teknik Material ITS.
Sementara itu, satu dosen berasal dari UNAIR, yakni Arif Firmansyah, dosen Fakultas Ekonomi dan Bisnis.
Menanggapi aksi penolakan dosen tersebut, kampus ITS telah membentuk tim investigasi untuk memastikan kebenaran.
Tiga dosen ITS tersebut telah dimintai keterangan.
Rektor ITS Surabaya, Joni Hermana mengaku jika terbukti melakukan aksi penolakan pembubaran HTI,
Ketiga dosen tersebut terancam akan dicopot dari jabatannya dan dipecat.
Kalau gitu, ya kita harus berani tegas, itu pelanggaran berat.
Berarti kan paling tidak mereka harus dicopot dari jabatannya semua gitu.
Sementara itu, Sekjen Kemenristek Dikti, Ainul Naim mengaku belum mengetahui adanya dosen kampus negeri yang
Aksi penolakan pembubaran HTI.
Dirinya mengimbau kepada dosen atau pegawai negeri sipil di kampus negeri.
Agar tetap berpedoman pada Pancasila dan NKRI.
Seruannya ya saya kira dosen itu supaya mengerjakan tugas Tridharma.
Kemudian juga bisa menjadi panutan masyarakat.
Kemudian juga punya komitmen terhadap NKRI.
Menjalankan misinya sebagai PNS.
Pihak ITS Surabaya juga akan melakukan investigasi dan melaporkan media sosial.
Atau pihak yang menyebarkan dan membuat meme penolakan pembubaran HTI.
Jika terbukti meme tersebut tidak benar.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.